Ratusan pelajar Senin siang gagal berangkat ke Jakarta dan ditangkap petugas Mapolresta Bogor, Kota Jawa Barat.
Sejumlah siswa menangis saat dimarahi orang tuanya yang datang menjemput.
Sementara 6 pelajar dan santri langsung ditahan lantaran kedapatan membawa senjata tajam.
Salah satu pelajar SMK ini terus menangis sesenggukan saat dinasehati ibunya.
Yang datang menjemput ke kantor Mapolresta Bogor Kota, Kota Bogor, Jawa Barat, Senin siang.
Selain kepergok membolos, siswa ini juga ketakutan dimarahi karena tengah berurusan dengan polisi.
Para orang tua mengaku kaget mengetahui anaknya ditangkap saat akan mengikuti demo ke Jakarta.
Mereka juga meminta petugas mengusut otak di balik gerakan pelajar lantaran khawatir anak mereka menjadi korban ketegangan politik.
Nyangka akan seperti ini, makanya saya kaget. Tadi adik saya ke rumah teh menjemput. Saya lagi masak, belum apa-apa ya.
Dia bersama sendiri atau teman-teman?
Teman-temannya katanya ada 8 orang.
Nggak tahu mau sekolah.
Apa-apa, cuma mau sekolah aja gitu.
Sementara itu belasan siswa di antaranya langsung ditahan petugas karena kedapatan membawa senjata tajam.
Selain celurit dan badik, polisi juga menyita bendera hingga poster aksi bertulis kecaman tolak revisi.
Sebagian besar pelajar, baik dari kabupaten maupun dari Kota Bogor, kita amankan dan kita data.
Termasuk ada sebagian yang baru lulus alumni.
Dan jawaban mereka ingin ke Jakarta.
Untuk ikut melaksanakan meramaikan demo.
Sementara ini kita data, kita panggil pihak sekolah, dan kita panggil juga orang tuanya.
Dalam operasi kali ini, petugas menangkap lebih dari 100 orang pelajar SMA.
Yang diduga akan meramaikan aksi demo di DPR RI Jakarta.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.